Termasuk manusia golongan ekonomi lemah.
Dan tidak tahu diri.
Kum, jangan hadap sana, dengerin dulu.
Lebih baik kamu teh buka warung ngambek.
Laris pasti orang pada beli.
Ngambeknya mana sih?
Ikannya nggak ada yang gede-gede, Mang.
Kang Dudung.
Kalau ikan mah enakan yang kecil-kecil.
Mang Apip mah bisa aja jualan.
Ikan gede-gedenya dibilang bagus.
Giliran bawa ikannya kecil-kecil.
Tapi kan gak ada yang jelek, Kang Dudung.
Namanya juga jualan.
Kang Akum ke mana ya?
Sudah 2 hari saya lewat depan rumahnya.
Nggak pernah kelihatan.
Ya sama istrinya.
Ada di rumah Abah Ubun.
Dari tadi masih milih-milih juga.
Habis ikannya kecil-kecil.
Eh, Kang Dudung.
Itu berantemnya kenapa?
Kang, itu Barbara belum sarapan.
Bukannya anak yang diurusin.
Malah rumah tangga orang yang diurusin.
Gimana sih, Akang?
Aceng sama Idoi mana?
Waduh, saya nggak ketemu itu.
Yuk, kita pulang.
Masih ngambek juga.
Masih keras kepala kamu, Kum.
Tolong kasih tahu saya.
Satu hal yang masuk akal.
Kamu teh sekarang mau ngapain gitu?
Saya mau buka warung.
Itu kan ada Koswara.
Tidak dalam waktu.
Saya kasih tau aja ya.
Orang kalau mau buka usaha.
Pertama, butuh modal yang banyak.
Butuh modal yang besar.
Itu baru satu modal.
Kita butuh tempat untuk buka usaha.
Dan satu lagi butuh peralatan.
Bagaimana masalah itu?
Masak selong.
Oke, peralatan sudah lengkap.
Tapi satu lagi.
Bagaimana masalah tempat?
Tempat itu teh harus strategis.
Tidak bisa sembarangan.
Dan masalah tempat itu.
Mungkin kamu yang paling berat adalah.
Kalau tidak bisa beli, mungkin sewa.
Tidak bisa cuma 1 tahun atau 2 tahun.
Mungkin 5 tahun, mungkin 10 tahun.
Dan harga sewanya besar.
Dan dagang itu.
Balik modalnya tidak bisa cepat.
Butuh waktu bertahun-tahun.
Kayak Koswara warungnya itu.
Laris.
Tidak pernah sepi.
Tapi sekarang misalnya kamu buka warung ya.
Seperti tadi kamu bilang.
Kemudian warungnya tekor.
Kemudian bangkrut bagaimana?
Yang lebih parahnya lagi.
Begitu itu semua terjadi.
Kemudian kamu menjadi gila.
Warung bagaimana coba sedih kita.
Kamu tuh temen mau berubah.
Bukannya disemangati.
Bukannya dikuatkan.
Bukan begitu, Kum.
Kamu tuh jangan salah tanggep.
Salah tangkap bagaimana?
Saya ingin membuka pikiran kamu.
Buka mata kamu dulu.
Coba kita kembali lagi masalah Koswara.
Koswara itu tetangga kita.
Kita bisa lihat dia ada di depan mata kita.
Orang mungkin melihat dia sukses.
Ya emang sudah sukses Koswara.
Kamu dengerin dulu.
Mungkin orang melihat dia sukses.
Koswara itu motor belum kebeli sampai sekarang.
Kulkas baru bisa beli kemarin-kemarin ini.
Tanah belum punya.
Sawah juga belum punya.
Mereka masih dalam berjuang.
Belum bisa menikmati hasilnya.
Padahal kamu tahu sendiri.
Warungnya teh nggak pernah sepi.
Kamu teh terlalu banyak nonton.
Di mana orang baru beli warung semalam.
Tidak bisa begitu.
Nggak usah jauh-jauh deh, Kum.
Begitu masuk rumah, Kum.
Di mana-mana emas bergelimpangan.
Kadang-kadang kepleset.
Itu pun saya tidak bisa langsung buka usaha.
Termasuk manusia golongan ekonomi lemah.
Dan tidak tahu diri.
Jangan hadap sana, dengerin dulu.
Lebih baik kamu teh buka warung ngambek.
Laris pasti orang pada beli.
Tahu tempatnya. Oh, iya. Udah. Udah, Pak. Motor Tatang bagus, Pin. Tatang emang beruntung. Harganya juga 2,5 juta.
Tatang mah hidupnya emang beruntung, istrinya baik, nggak pernah marah-marah, nggak pernah ngebentak.
Iya, heran. Punya istri begitu kok masih bisa stres. Apalagi punya istri kayak istri kita, Pin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung masuk aja Bu Yola, Pon.
Bu dokternya lagi gak sibuk? Makasih ya, In. Makasih ya, Bu Iin.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi sibuk, Bu? Enggak, biasa lagi baca-baca buku aja, Bu.
Saya buatkan minum dulu ya, Bu. Gak usahin, kamu duduk di sini aja ikutan ngobrol.
Bu Yola sama Popon pada dari mana nih? Tumben pada mampir. Kita habis dari rumahnya Mas Suha.
Saya nggak enak nemuin Mas Suha sendirian, makanya Popon saya ajak.
Terus Mas Suha bilang apa, Bu Yola? Alhamdulillah, Bu Dokter. Keributan di rumah Pak Akum ternyata
Tidak ada sangkut pautnya sama saya. Pak Akum sama istrinya bertengkar itu karena Pak Akum.
Bantuin Kang Koswara dagang. Oh, alhamdulillah. Berarti kalau gitu Bu Yola nggak jadi dong ngundurin diri.
Iya, Bu, nggak jadi. Assalamualaikum, Nin. Assalamualaikum, Nin. Assalamualaikum, Nin.
Ini jam segini baru bangun.
Bagaimana bisa maju hidup kamu, Nin?
Burung kalau bangun jam segini udah nggak kebagian makanan.
Jangan terlalu cepat bilang maaf, Nin.
Kalau terlalu sering bilang maaf, jadi gak ada nilainya lagi.
Nin, tadi Pak Mulyana nelpon.